Dan untuk mengetahui situasi terkini dampak longsor di Tulungagung, Jawa Timur sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia, Yosibio Novianto.
Selamat siang Yosi, selain akses jalan yang terputus dan juga rumah warga yang rusak, apa dampak longsor yang kini dialami warga?
Ya, selamat siang, Maggie.
Dapat saya laporkan bahwa longsor di dua kecamatan di Kabupaten Tulungagung itu berdampak juga terhadap ada 9 titik ya, 9 titik longsoran yang saat ini masih ada kondisi terparah, yaitu ada dua titik yang masih tertimbun dan saat ini sedang berlangsung proses evakuasi material.
Kemudian dampak terparah lagi adalah ada aliran irigasi yang
Mengaliri 171 hektar lahan di wilayah Kecamatan Sendang yang sampai saat ini masih terganggu karena irigasinya terputus oleh timbunan longsoran.
Bagaimana dengan cuaca di sana saat ini? Apakah masih ada perkiraan cuaca buruk pada minggu ini?
Ya, sampai dengan siang ini masih ada mendung, masih ada mendung.
Dan cuaca ini memang.
Tidak diprediksi ya.
Artinya ketika kemarin terjadi hujan dengan intensitas tinggi dan waktu yang cukup lama, itu mengakibatkan terjadinya longsor di dua kecamatan ini.
Dan perlu diketahui bahwa dua kecamatan yang berada di lereng Gunung Wilis ini hampir setiap tahun menjadi langganan terjadinya longsor.
Ya, Yosi, Anda tadi sudah menyebut ini ada langganan longsor dan bagaimana upaya perbaikan dan bantuan logistik yang dilakukan oleh pemerintah setempat?
Ya, hari Kamis kemarin Bupati Tulungagung telah turun ke lokasi longsor yaitu di Pagerwojo.
Yang Kecamatan Pagerwojo yang merupakan dampak parah juga, itu letaknya bersebelahan dengan Kecamatan Sendang.
Kemudian hingga sejauh ini bantuan untuk yang menuju lokasi di 270 warga yang nyaris terisolir.
Artinya memang mereka tidak bisa.
Akses keluar menggunakan kendaraan roda 4 hanya bisa melalui jalur alternatif.
Itu logistik ada beberapa yang sudah disalurkan melalui kendaraan roda dua.
Kemudian hingga saat ini memang masih berlangsung proses pembukaan material di jalur yang tertimbun.
Ada dua titik yang cukup parah ini di wilayah Sendang.
Ya, semoga semua warga bisa mendapatkan
Bantuan logistik segera.
Selamat bertugas kembali.